Aku juga lagi ada waktu kosong. Ada apa, Tante? Ini loh, Tante, Tante mau minta maaf. Itu yang mengenai cincin, Mbak.
Seperti ini, tante pengen banget Mbak Bella jadi menantu tante. Ada.
Aku lagi kerjain PR, mah.
Lagi ngerjain PR.
Ya udah, nanti mama bantuin.
Tapi mama bersih-bersih dulu ya.
Habis itu peluk-peluk aku lagi ya, Ma, gitu.
Aku bilang aja ya sama Mas Al.
Soal penyakitnya mama.
Jadi kita bisa cari opsi pengobatannya.
Tapi masa aku udah janji lagi sama mama.
Untuk tidak menceritakan ini sama siapa pun.
Tapi kan aku nggak mungkin diam aja kan.
Melihat kondisi mama makin menurun.
Kok mama gak bersih-bersih?
Katanya mau bersih-bersih.
Ya, bentar ya.
Nanti ajarin aku ya, Ma.
Mbak Andin kenapa ya?
Kayak lagi mikir apa gitu loh.
Sampai bersih-bersih aja lupa.
Padahal kan itu kewajiban tiap habis dari luar rumah.
Ada masalah ya?
Soalnya mukanya banyak pikiran gitu.
Mau ngapain? Aku mau beres-beres sebentar. Udah, nggak usah beres.
Aku belum beres.
Ini udah malam, mau beres-beres apa? Iya, tapi kan kita udah mau tidur lagi sebentar lagi.
Masa aku nggak.
Udah, gak usah beres-beres.
Besok pagi aku yang beresin deh.
Tenang aja ya.
Aku yang beresin.
Daripada aku diem melongo.
Mendingan aku beres-beres ntar.
Kamu gak boleh kecapean.
Duduk manis temenin aku.
Iya, mendingan begitu.
Mama juga sehat kok di sini.
Mama baik baik aja.
Udah, kamu gak usah khawatir.
Ada papa yang jagain mama di rumah kan?
Alhamdulillah papa sehat.
Sehat banget malah.
Terus gimana kerjaan kamu di sana?
Semua lancar kan?
Terus jadi kapan dong kamu pulang?
Yuk, semua pulang.
Kok kamu tahu sih mama sama papa itu udah kangen sekali sama kamu?
Ya.
Udah, hati-hati ya.
Sampai ketemu besok ya, sayang.
Kamu gak kasih aku sih?
Ya iya, aku dari tadi nungguin begini-begini mau ngapain?
Kasih tau ke Kiki.
Aku pikir ya udah cukup lah aku aja yang ngomong.
Tapi pokoknya besok.
Kamu harus jemput Elsa di bandara ya.
Dan insya Allah aku mau ikut ya.
Kita jemput sama-sama ya.
Kangen banget aku sama Elsa.
Berarti kerjanya udah selesai di sana?
Mungkin ya aku nggak nanya detail tadi.
Moga-moga semua di sana baik-baik aja lah.
Rame lagi rumah kita.
Ibu gak apa-apa?
Enggak apa-apa, Mas sendiri enggak apa-apa.
Saya nggak apa-apa.
Saya lagi cari seseorang ini di sini. Maaf.
Apa dia salah satu pegawai dari Moluka?
Silahkan duduk, Tante.
Maaf ya, Tante telat.
Gak apa-apa, Tante, aku juga baru aja datang ke sini.
Tante mau pesan dulu atau mungkin ada yang mau dibicarakan langsung?
Gak usah, Mbak. Ini Tante sebelumnya maaf ya jadi ganggu waktunya Mbak.
Ini ngajak ketemuan di sini, maaf banget.
Totally nggak apa-apa kok. Aku juga lagi ada waktu kosong.
Ada apa, Tante?
Tante mau minta maaf. Itu yang mengenai cincin, Mbak.
Tante sedih aja, tante nggak mau hubungan kalian akhirnya jadi menghambat seperti ini.
Tante pengennya, Tante pengen banget Mbak Bella jadi menantu.
Mungkin kalau kemarin-kemarin aku masih terombang-ambing dengan rasa aku sendiri.
Dan aku juga mungkin masih fine ditarik ulur sama Adi.
Tapi aku rasa kali ini semuanya udah cukup, Tante.
Aku udah bukan lagi belajar ikhlas, tapi aku sudah pasrah.
Dengan apa pun yang akan terjadi dalam hidup aku.
Jadi aku rasa mulai sekarang aku sudah berhenti mengharapkan Adi, Tante.
Nggak bisa di ini aja, Mbak.
Aduh Mbak, jangan gitu dong Mbak. Kalau bisa dipertahankan gitu loh.
Aduh, Mbak, sayang banget sumpah deh. Aduh.
Tante pengen banget Mbak jadi menantu tante.
Tapi rasa gak bisa dipaksakan.
Nah, ini gimana caranya, Ma?
Ini caranya, ini ditambah sama ini jadi 4, mana tangan empatnya? 4.
Ditambah.
Ditambah lagi 4, keluarin tangannya. Berapa semuanya?
Gitu caranya.
Sebentar ya, Mama angkat telepon dulu.
Ya.
Maaf ya, aku nelfon mendadak.
Cuman pengen ngobrol sama Rena boleh nggak?
Tentang apa ya?
Soal kaktus yang aku kasih tadi siang.
Tapi saat ini Rena lagi belajar.
Yaudah kalau gitu kamu aja yang nyampein ya.
Makasih ya, Andin.
Jadi kamu ngebahas apa sama mama soal BA?
Salah satunya tuh saya sempat mikir.
Supaya kamu gak kecapean.
Dengan kegiatan brand ambasador.
Ya kamu diganti sama orang lain.
Ya, tapi tiba-tiba saya kepikiran.
Untuk gak ganti kamu.
Tapi ya ada yang bantu.
Ya bantu kamu.
Untuk sebagai brand ambasador.
Jadi intinya keputusan saya itu kamu tetap jadi BA Maharatu.
Tapi ada BA satu lagi.
Jadi ada dua brand ambassador di sini.
Kamu dan satu lagi.
Yang di mana yang satu lagi itu nanti.
Untuk membackup kamu supaya kamu gak terlalu capek.
Dengan konsep baru lah. Tahu lah.
And